Aku mengerti sekarang.
Cucuku Kian Santang menggunakan jurus itu dengan setengah tenaga.
Agar tidak mencelakai Rara Santang.
Tapi ayahanda.
Untuk apa dia melakukannya?
Untuk apa putraku melakukan serangan itu pada...
Pada putriku Rara Santang.
Tidak menyerangnya, putriku.
Dia menjauhkan Rara Santang dari bahaya.
Berarti itu artinya.
Kau telah mengingkari janjimu, Nyai Ratu.
Kau telah berjanji.
Akan mau menjadi istriku?
Bila aku memenuhi semua persyaratanmu.
Dan aku telah memberikan 100 tumbal.
Gadis dan perjaka.
Malah tidak mau menjadi istriku.
Yang percaya pada janji.
Lebih baik kau pergi dari sini.
Karena sampai kapan pun.
Aku tidak akan pernah mau menjadi istrimu.
Kau tidak bisa membunuhku.
Karena tumbal 100 gadis itu.
Telah membuat hidupku kekal.
Aku sudah mengunci hawa murnimu, Nyai.
Kau tidak akan bisa menggunakan ilmu kanuragan.
Sebelum kau berhasil mendapatkan.
Darah suci seorang.
Yang tidak pernah berdusta.
Benarkah Kian Santang?
Tidak pernah berbohong.
Berarti dia orang yang aku cari.
aku harus buktikan
Aku harus buktikan.
Bahwa dia benar-benar tidak pernah berbohong.
Apakah benar yang kau katakan?
Bahwa kau hanya bisa terluka.
Agar aku tidak berbohong.
Kita akan berdosa.
Dan jika kita berbohong,
Itu hanya akan menjerumuskan kita.
Kalau begitu, buktikan.
Bahwa kau memang hanya akan terluka dengan pedang tersebut.
Aku tidak akan mengeluarkan pedang itu.
Aku beri kamu kesempatan.
Satu kali lagi.
Kalau kamu berbohong.
Bunuh Kian.
Aku sudah berjanji.
Yang dapat melukai.
Tapi aku tidak berjanji.
Untuk menyerahkan senjata itu kepada kami.
Aku ingatkan sekali lagi.
Cepat serahkan pedang.
Cuma kau memaksanya, Balapati.
Dia tidak akan melakukan apa yang kau perintahkan.
Kenapa kamu melarangku, Nyai?
Biar aku saja yang ambil paksa pedang tersebut.
Ayahanda, bagaimana
Apa yang terjadi pada putriku Rara Santang?
Rara Santang terkena jurus yang sangat kuat.
Tapi entah kenapa dia masih bertahan hidup.
Orang biasa yang terkenal.
Jurus itu pasti tewas.
Jurus apakah itu?
Dikuasai oleh Rai Kian Santang.
Rai Kian Santang mencelakai kakaknya sendiri, kakek.
Aku mengerti sekarang.
Cucuku Kian Santang.
Menggunakan jurus itu dengan setengah tenaga.
Agar tidak mencelakai Rara Santang.
Tapi Ayahanda, untuk apa dia melakukannya?
Untuk apa putraku melakukan serangan itu pada putriku Rara Santang?
Tidak menyerangnya, putriku.
Dia menjauhkan Rara Santang dari bahaya.
Berarti itu artinya.
Putraku melakukan semua itu karena dia.
Dalam bahaya. Oleh karena itu dia melakukan.
Ini semua, Ayahanda.
Iya, keyakinanku seperti itu.
Ayahanda, kita harus menolongnya.
Kita harus mencari putraku Kian Santang.
Jangan gegabah, putriku.
Kita tidak mungkin meninggalkan.
Rara Santang sendirian di sini.
Sedangkan dia belum sadarkan diri.
Banyak bahaya yang mengintainya.
Yang mencari Kian Santang sendirian.
Kau tidak bisa pergi sendirian, cucuku.
Putriku Subang Larang.
Kau tetap di sini.
Ayah sudah menyalurkan hawa murni.
Untuk mengurangi rasa sakitnya.
Biar ayah dan Walang Sungsang yang akan mencari.
Ayahanda.
Berhati-hatilah kalian.
Ibunda, kami pamit.
Diam kau, Paman Sancang Lodaya.
Aku tidak memintamu untuk bicara.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Tapi sebagai Senopati Pajajaran.
Hamba merasa perlu.
Untuk memberikan nasihat kepada Gusti Prabu.
Dengarlah baik-baik, Paman Sancang Lodaya.
Kau bukan lagi senopati di kerajaan Pajajaran.
Benar-benar sangat menyedihkan.